Lembaga Survei Polmark Indonesia merilis hasil evaluasi 3 tahun Jokowi JK dan preferensi pemilih pada pemilu.
2019. Hasilnya keberhasilan Jokowi sebagai petahana tidak berbanding lurus dengan elektabilitasnya pada pemilihan presiden 2019.
Posisi Jokowi dinilai belum aman meski pencapaiannya di bidang infrastruktur berhasil di mata masyarakat.
Polmark Indonesia menggelar survei nasional pada 9 sampai dengan 20 September 2017 dengan metode multi-stage random sampling yang melibatkan 2.250 responden.
Mayoritas pemilih menilai kinerja Jokowi di bidang infrastruktur sangat baik.
Yang mengatakan puas dan sangat puas pada kinerja.
Menggabungkan yang sangat puas dengan yang puas.
Bagaimana dengan presiden?
Inilah angkanya Presiden.
Lebih tinggi dibandingkan dengan mereka yang puas pada kinerja.